Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut terkait pasca gempa Cianjur, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.
Selamat pagi menjelang siang, Adi, bagaimana kondisi di sana saat ini? Bisa Anda gambarkan situasi titik gempa dan longsor hingga kini?
Ya, selamat pagi Maggie. Betul sekali saat ini saya sedang berada di kawasan Cugenang.
Yaitu di kawasan salah satu jalan nasional yang menghubungkan kawasan Puncak menuju Kabupaten Cianjur dan sebaliknya.
Dan hingga Selasa pagi ini memang kendaraan baik itu roda 2 dan juga roda 4 masih belum dapat melalui dari jalan nasional ini.
Yaitu yang menghubungkan kawasan Puncak menuju Cianjur dan sebaliknya.
Namun memang hingga saat ini proses pembersihan dari longsoran tanah masih terus dilakukan dari pihak gabungan yang terdiri dari tim SAR dan juga Kementerian PUPR.
Kemudian ada dari TNI dan juga dari Polri.
Tadi saya juga sempat berbicara dengan Komandan Korem Surya Kencana, yaitu Brigjen TNI Rudi Saladin.
Bahwa proses pembersihan ini nantinya akan berlangsung dan diharapkan dapat selesai pada siang hari ataupun paling lambat sore hari.
Tentu ini bergantung pada cuaca. Jika cuacanya cerah sama seperti saat ini, maka proses pembersihan ini akan terjadi lebih cepat.
Sehingga nanti diharapkan siang nanti sudah bisa dilalui oleh kendaraan baik itu roda 2 maupun roda 4 dan kendaraan-kendaraan logistik lainnya.
Dan kemudian hingga saat ini dari titik longsor tempat saya melaporkan, yaitu di kawasan Jalan Nasional, Jalan Raya Puncak tepatnya.
13 korban jiwa yang dinyatakan meninggal dunia.
Namun tadi saya masih melihat beberapa mobil dan kendaraan lainnya seperti truk juga masih berada di titik longsor ini, artinya masih terus dilakukan proses evakuasi.
Sementara untuk jumlah personil, Maggie, dapat saya sampaikan dari pihak TNI sendiri ini menurunkan sekitar 968 orang.
Kemudian Polri sendiri menurunkan sekitar 900 orang.
Kemudian ada juga dari BPBD, PUPR, dan juga SAR dan juga tim relawan lain.
Dan Maggie, ada situasi yang cukup berbeda di tempat saya melaporkan. Jika kemarin malam ini saya
Mengunjungi tempat ini belum ataupun listrik terpantau padam, kemudian juga sinyal telekomunikasi putus.
Namun hari ini sudah dapat diakses kembali di mana sinyal telekomunikasi sudah pulih, kemudian listrik juga sudah mulai nyala.
Namun kendati demikian Maggie, tadi saya juga sempat masih menjumpai beberapa warga di tempat saya melaporkan atau tepatnya di Jalan Raya Puncak ini.
Yang masih bertahan di luar rumah, mereka mendirikan tenda-tenda karena memang masih takut akan gempa susulan yang masih terjadi.
Namun pada pagi hari ini terpantau gempa sudah tidak terjadi.
Ini juga cukup berbeda di mana malam kemarin ini saya sempat merasakan dua kali gempa yang memang dengan magnitudo yang cukup kecil.
Jika dibandingkan dengan gempa yang terjadi kemarin siang, yaitu yang mencapai 5,6 magnitudo.
Dan tadi saya juga sempat mengunjungi salah satu titik evakuasi yaitu di RSUD Cimacan.
Tadi juga situasinya juga sudah kondusif jika dibandingkan tadi malam.
Jika tadi malam banyak sekali masyarakat ataupun warga sekitar.
Yang melakukan evakuasi ataupun meminta pertolongan di RSUD Cimacan.
Tempat saya tadi melaporkan pagi hari, namun situasinya pada pagi hari juga sudah terpantau cukup kondusif.
Hanya sekitar 1-2 orang saja yang masih mengunjungi Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan.
Dan dari data yang kami peroleh dari RSUD Cimaca sendiri sudah ada setidaknya 213 korban yang dirawat di sana,
Orang lainnya dinyatakan meninggal dunia.
Dan bantuan-bantuan di RSUD tempat salah satu titik evakuasi juga.
Terus berdatangan, salah satunya adalah dari Kemensos yang menyediakan dua tenda darurat.
Karena kita tahu Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan ini tidak terlalu besar.
Begitu mereka mengalami over capacity atau over kapasitas.
Mereka juga kekurangan tenaga medis pada kemarin malam.
Sehingga saat ini mereka sangat membutuhkan tenaga medis tambahan, Maggie.
Dan memang dari pantauan pagi hari ini Jalan Raya Puncak sendiri masih terpantau belum dapat dilalui oleh kendaraan.
Baik itu roda 2 ataupun roda 4.
Namun bagi warga yang ingin berjalan kaki untuk melintas ke jalur ataupun jalan raya Puncak untuk menuju Kabupaten Cianjur ini.
Memang sudah diperbolehkan untuk melintas.
Namun secara bergerombol dan tentunya dengan hati-hati.
Karena memang kondisi medan masih cukup berlumpur.
Kemudian sisa sisa longsor juga masih cukup tebal.
Sekitar 200 hingga 300 meter ini masih tertutup tanah.
Dan saat ini masih dilakukan proses evakuasi. Maggie.
Baik, gempa susulan masih terus terjadi.
Kami akan terus memantau informasi terkini.
Adi, atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.